Bicara tentang hari ini ya, ini semua ibu-ibu, bapak-bapak atau siapa pun yang hobi belanja.
Ini merupakan tanggal dan bulan yang cantik.
Yakni 11.11 atau 11 November yang identik dengan Hari Belanja Online Nasional atau Harbolnas.
Sejumlah e-commerce pun akhirnya berlomba memberikan diskon fantastis untuk para konsumennya.
Berikut informasi yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Hari Belanja Online Nasional atau Harbolnas 11.11 sebenarnya terinspirasi dari Singles Day di Tiongkok.
Yang identik dengan perayaan Hari Para Lajang setiap 11 November.
Pada tanggal dan bulan tersebut, sejumlah mahasiswa Universitas Nanjing melakukan parade belanja online.
Alibaba selaku situs e-commerce terbesar di Tiongkok pun
Terinspirasi untuk menggelar hari belanja online.
Bagi para lajang ini yang dimulai sejak 11 November 2019.
Di Indonesia, budaya Harbolnas awalnya hanya digelar setiap tanggal 12 Desember atau 12-12.
Namun, seiring dengan meningkatnya penjualan secara online,
Banyak situs e-commerce yang mengadopsi Singles Day sebagai bagian dari strategi pemasaran.
Beberapa situs e-commerce di Indonesia pun beramai-ramai menggelar Harbolnas.
Lalu, siapa saja e-commerce yang ikut berpartisipasi?
Harbolnas di Indonesia merupakan kegiatan tahunan sejak Desember 2012.
Ada 6 e-commerce yang memprakarsainya.
Sebut saja Lazada Indonesia, Zalora, Blanja, Berrybenka, Pink Emma, dan Bukalapak.
Pesta belanja dengan diskon terbesar ini didukung sejumlah mitra.
Seperti pelaku industri telekomunikasi, perbankan, logistik, hingga media.
Bagaimana pula dengan jumlah transaksinya?
Dari tahun ke tahun, transaksi Harbolnas terus meningkat.

Total sebanyak 740 miliar rupiah yang dikeluarkan oleh konsumen di Indonesia.
Untuk berbelanja secara online.
Angka ini pun terus meningkat hingga 9,1 triliun rupiah di tahun 2019.
Riset yang dilakukan oleh iPrice di tahun 2019.
Orang Indonesia dalam sehari menghabiskan Rp349.000 untuk belanja online.
Angka pengeluaran ini didapat dari rata-rata nilai keranjang belanja yang dibukukan.
Dari sini dapat terlihat kategori barang yang paling banyak dibeli oleh konsumen di Indonesia.
Antara lain elektronik dan perlengkapan olahraga.